Sebuah jet kargo Boeing 747 keluar dari landasan bandar udara di Halifax, Kanada pada Rabu dini hari waktu setempat.
Akibat kejadian ini, 5 awak pesawat menderita luka ringan dan dilarikan ke rumah sakit.
Selain itu, bandara juga ditutup sementara.
Pesawat kargo yang terbang dari Chicago ini meluncur keluar dari landasan saat melakukan pendaratan.
Pesawat tersebut dijadwalkan mengambil kargo di Kanada sebelum melanjutkan penerbangan ke Tiongkok.
Pesawat mengalami kerusakan cukup parah dan pecah di beberapa bagian.
Penyebab kecelakaan sejauh ini belum diketahui.
Bandara Halifax kembali beroperasi setelah 3 jam ditutup.
Puluhan penerbangan baik kedatangan maupun keberangkatan sempat ditunda atau dibatalkan.
Kereta barang.
Perusahaan biji besi tergelincir di Pilbara, Australia, tidak ada korban dalam insiden ini.
Kereta sepanjang 3 km milik perusahaan BHP Billiton ini tergelincir di jarak 120 km.
Dari terminal biji besi terbesar di Australia bagian barat laut.
Insiden terjadi setelah kereta melaju sejauh 100 km dengan kecepatan tinggi.
Sang masinis pun langsung meninggalkan kabin untuk diinvestigasi.
Operasi tambang biji besi pun sementara dihentikan karena jalur kereta sepanjang 1,5 km.
Demikian CNN Indonesia Update.
Kali ini program CNN Indonesia News Report bersama Reinhard Sirait akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.